Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Today.
Pemerintah Provinsi Pemprov Nusa Tenggara Timur bersama Dinas Pendidikan dan Kebudayaan.
Serta para kepala SMA, SMK, SLB negeri di Kota Kupang.
Menyepakati kebijakan mengubah jam masuk sekolah dimajukan.
Mulai pukul 5 pagi waktu Indonesia Tengah dan saat ini juga sudah dirubah menjadi 5.30 pagi. Betul.
Kebijakan tersebut ini menuai pro dan juga kontra.
Lantas sebenarnya efektif atau tidak sih kegiatan belajar di sekolah ini dimulai pukul 5.30 pagi?
Dan pagi ini kita akan minta pandangan psikolog Jovita Ferliana, psikolog anak, remaja, dan keluarga.
Salam sehat, selamat pagi Bu Jovita. Terima kasih waktunya bersama kami di CNN Indonesia Today.
Mungkin kita langsung bertanya-tanya aja ya Maggie ya.
Ini sebenarnya ada nggak sih resiko yang ditimbulkan terutama dari psikologi anak?
Jika mereka itu memulai aktivitas atau sekolah ini.
Direkomendasikan untuk remaja yaitu usia 13 sampai 18 tahun itu adalah 8 sampai 10 jam per hari. Nah, jadi kalau kita lihat bahwa rata-rata anak misalnya tidur di jam 10 malam, nah maka dia idealnya kan bangun di jam 6 pagi itu. Persiapannya, belum kemudian perjalanannya. Kalau kita katakan misalnya dimajukan 1 jam lah anak-anak tidurnya di jam 9 pagi.
Nah, idealnya berarti bangunnya jam 5 pagi.
Tadi sekali lagi belum termasuk persiapannya, perjalanannya, dan sebagainya.
Nah, untuk kurang tidurnya ini sendiri nih, karena akan mengganggu kesehatan kan.
Nah, jadi resikonya apa sih?
Yang pertama kalau dari psikologis adalah menurunnya prestasi akademik.
Ini udah pasti.
Dalam hal apa?
Konsentrasi, pemecahan masalah, motivasi, memori, dan juga keterampilan mereka dalam mengorganisasi.
Nah, di otak bagian depan namanya adalah prefrontal cortex.
Itu dia mengatur fungsi eksekutif kan.
Di mana merencanakan, membuat keputusan, kemudian memecahkan masalah, pengendalian diri.
Menimbang konsekuensi, itu juga akan terganggu apabila mereka kurang tidur.
Karena memang produksi melatonin itu memang idealnya tercapai paling tinggi adalah pada saat jam tidur malam.
Nah, kemudian selain adalah masalah penurunan prestasi akademik,
Itu juga akan mempengaruhi masalah perilaku.
Karena dengan jam tidur yang kurang, maka anak-anak dan remaja itu tentunya akan juga perilakunya lebih impulsif.
Kesulitan menjaga hubungan positif dengan teman sebaya.
Dan juga kalau kita bisa lihat kesehatan mentalnya juga biasanya akan terpengaruhi nih.
Yaitu penurunan suasana hati, kemudian juga memicu depresi dan kecemasan.
Dan kalau kita lihat juga mengganggu yang namanya daya adaptasi stres pada remaja.
Sendiri. Nah, jadi kalau dilihat dari segi kesehatan baik itu fisik maupun psikologis memang tidak disarankan.
Nah, namun sekali lagi dalam melakukan kebijakan memang kita lihat sebetulnya dengan budaya terkait daerah.
Tapi perlu kebijaksanaan untuk memang merangkul orang tua dan juga guru-guru atau staf pengajar.
Kemudian juga bagian keamanannya misalnya kepolisian dan juga transportasi dari daerah tempat.
Untuk berembuk bersama.
Dan kemudian dilihat apakah ini memang akan efektif atau tidak.
Iya, memang quality sleep ini sangat-sangat penting sekali ya, Sarah dan juga Bu Yovita.
Tapi memang Gubernur NTT ini berpendapat yang berbeda. Kebijakan masuk jam 5 pagi adalah untuk melatih kedisiplinan siswa.
Agar mereka bisa masuk ke perguruan tinggi.
Bagaimana pendapat Anda terkait dengan statement ini?
Iya, jadi sebetulnya faktor kedisiplinan itu ditentukan dengan bagaimana seseorang itu melatih diri untuk melakukan manajemen.
Waktu dan menaati aturan.
Jadi sebetulnya itu sih kunci kedisiplinan.
Nah, dengan manajemen waktu ini memang diperlukan yang namanya kebiasaan untuk on time misalnya.
Atau untuk tepat waktu, untuk mengumpulkan tugas pada waktu yang sudah ditentukan.
Untuk melakukan tanggung jawab sesuai yang memang usia-usia mereka.
Nah, kalau kita lihat manajemen waktu, ini bukan artinya bahwa jamnya yang harus dimajukan.
Tapi let's say misalnya masuk jam 7 pagi pun, asal mereka bisa masuk jam 7 tanpa terlambat.
Itu sebetulnya sudah disiplin.
Nah, kemudian kita lihat juga dalam hal aturan.
Apabila si siswa ini sudah dapat misalnya melakukan tanggung jawab yang berupa menaati aturan ya.
Misalnya katakanlah seragamnya sudah ditentukan dan dia memakai seragam sesuai pada harinya.
Mengumpulkan tugas, kemudian juga dia melakukan tugasnya dengan upayanya sendiri.
Nah, itu juga sebetulnya sudah mengikuti aturan.
Dan juga kalau kita lihat aturan juga tidak hanya di sekolah ya.
Jadi terkait juga dengan keluarga, di rumah.
Kedisiplinan di luar rumah itu juga saling terkait.
Jadi bukan semata-mata dengan memajukan jam, ini artinya membuat anak lebih disiplin.
Enggak. Jadi sebetulnya dari waktu yang ada dan anak itu sudah menepati waktu.
Nah, itulah sebetulnya bisa dikatakan disiplin.
Oke, jadi kedisiplinan ini itu bukan muncul karena ya semakin pagi gitu ya, Bu Jovita ya. Harus bangun jam 4 pagi.
Tapi sebenarnya ngomong-ngomong nih Bu Jovita, sebenarnya jam berapa sih dan juga kapan ini waktu yang ideal bagi anak untuk belajar?
Jam berapa sebenarnya mereka tuh otaknya bisa berkonsentrasi dan juga bisa full gitu?
Ya, sebetulnya jam 7 pagi adalah waktu yang ideal ya.
Karena bisa dikatakan mereka sudah bisa mencapai jam tidur maksimal.
Dengan catatan memang jam tidur malamnya memang harus tadi jam 9 atau maksimal jam 10.
Nah, sehingga pada saat anak itu bangun pagi, dia masih sempat tuh yang namanya mandi, sarapan, mempersiapkan dirinya.
Kemudian pamit dengan orang tuanya.
Melakukan perjalanan ke.
Dan pada saat di sekolah pun jangan mendadak-mendadak gitu ya.
Jangan misalnya masuk jam 7, jam 7 kurang 5 baru dia di sekolah.
Tapi setidaknya 15 menit sebelumnya.
Jadi ada waktu dia untuk meregulasi diri, meregulasi emosi.
Kemudian bertegur sapa juga dengan teman-temannya sedikit atau sebentar.
Baru kemudian dia bisa siap untuk memulai jam pelajaran.
jadi jam tujuh sebetulnya adalah waktu yang ideal
jam tujuh adalah waktu yang ideal ya ini kita catat bersama dan bu jovita apakah memang ada bukti langsung
Adalah waktu yang ideal ya. Ini kita catat bersama. Dan Bu Yovita, apakah memang ada bukti langsung
Bahwa peningkatan prestasi berjalan bersamaan dengan lamanya jam belajar ataupun bangun pagi.
Nah, sebetulnya kalau untuk penelitian itu memang belum ada ya.
Nah, tapi sebetulnya kalau kita lihat bahwa tidak ditentukan dari lamanya jam belajar.
Tapi sebetulnya kualitasnya.
Nah, bagaimana pada saat jam pelajaran itu memang benar-benar diisi dengan materi yang memang menarik buat siswa.
Kemudian juga membuat siswa itu bisa.
Mengeksplorasi pikirannya, perasaannya, bisa berpendapat.
Jadi sebetulnya kualitas tenaga pengajar juga sangat diperlukan di sini.
Nah, itu yang lebih berguna sebetulnya dibandingkan dengan jam belajar yang panjang.
Jadi nggak perlu terlalu panjang, jamnya dipersingkat itu juga lebih maksimal.
Kalau memang kualitas pengajarannya itu memang sudah mencakup hal-hal yang tadi ya bisa berkaitan dengan.

Mengeksplorasi dan bisa mengeluarkan ide-idenya.
Jadi wadahnya ini ya yang perlu dan juga metodenya ya, bukan jamnya dan juga durasi belajar.
Nah, sebagai psikolog anak dan juga keluarga nih Bu Jovita,
Dengan jam sekolah yang dimulai pada pukul 5.30 itu,
Ini sebenarnya juga bisa berdampak nggak sih kepada keadaan psikologis dari keluarga itu sendiri?
Iya, betul sekali.
Karena kalau kita bicara tentang anak ya, walaupun ini kategorinya remaja.
Tapi dia masih dalam tanggung jawab orang tua dan masih bagian sistem dari keluarga.
Tentunya segala sesuatu yang terjadi pada anak atau perubahan pada remaja.
Itu akan mempengaruhi stabilitas keluarga tentunya ya.
Pada saat anak itu harus jam 5 atau jam 5.30 tadi ke sekolah.
Maka orang tua pun kan juga harus bangun lebih pagi.
Orang tua harus mempersiapkan juga lebih pagi.
Belum memikirkan transportasi atau mengantarkan anaknya ke sekolah.
Jadi begitu banyak tatanan yang akan terkena di sini.
Nah, belum lagi tingkat keamanannya.
Nah, jadi kita harus memikirkan bahwa tingkat keamanan di kota tersebut seperti apa.
Koordinasi dengan pihak kepolisiannya untuk tingkat keamanan.
Dan kemudian pihak transportasinya juga.
Apakah pada jam segitu memang transportasi sudah banyak ada.
Dan tingkat keamanan transportasinya seperti apa.
Tapi balik lagi ke keluarga, ya itu pasti akan terpengaruh.
Karena begitu mengubah jam masuk sekolah.
Maka satu keluarga itu akan juga berubah tuh.
Jam biologisnya, kemudian tatanannya.
Itu juga akan berubah.
Ya, bukan hanya anak saja yang harus bangun pagi.
Nanti semua mama-mama di rumah.
Bukan jam 4, mungkin jam 3.
Jam 3 pagi udah harus bangun.
Oke, dan salah satu alasan.
Konflik juga biasa kan terjadi kan.
Iya, benar. Konflik nanti semuanya.
Urusan rumah tangga, bung.
Aduh, jangan sampai ya.
Oke, dan salah satu alasan kenapa dicanangkan kebijakan ini adalah untuk pengembangan karakter.
Dan tadi Pak Gubernur sendiri juga ada kata kuncinya.
Nah, kalau menurut
Bu Yovita sendiri?
Ada cara lain atau tidak?
Untuk meningkatkan kedisiplinan.
iya apakah ada cara lain
Apakah ada cara lain? Sebetulnya memang satu.
Dengan regulasi yang diadakan di sekolah, dengan itu sudah berjalan aja sesuai dengan rencana awal.
Itu sebenarnya sudah melatih kedisiplinan.
Dan kemudian yang kedua.
Adalah perlu juga mensosialisasikan dengan pihak orang tua.
Jadi diharapkan memang apa yang dilakukan atau sudah ditanamkan baik.
Antara di sekolah dan di rumah.
Atau di keluarga.
Ini berjalan seimbang.
Dan lebih lagi anak-anak ini juga perlu ditanamkan sejak dini.
Satu yang namanya jadwal belajar.
Kemudian perlu juga ditanamkan bahwa minat belajarnya.
Kemudian juga motivasinya dalam belajar.
Dan kesadaran diri untuk memang melakukan tugas dan tanggung jawabnya terlebih dahulu.
Baru kemudian dia bisa juga menikmati fungsi rekreasi atau juga haknya.
Nah, yang saya katakan tadi jam keseharian.
Itu perlu diatur.
Bahkan sejak anak-anak ya, sebelum remaja.
Karena kita harus lihat bahwa untuk mencapai kesehatan mental.
Dan juga memang ketahanan yang optimal.
Itu diperlukan waktu yang pembagiannya merata.
Baik itu secara fungsi untuk istirahatnya.
Kemudian melakukan hobi atau kesenangannya, yaitu fungsi rekreatif.
Fungsi juga dalam hal akademis.
Atau dalam hal ini pendidikan.
Bergaul atau sosialisasi.
Dan juga ada waktu untuk bersyukur.
Nah, mensyukuri semua apa yang ada.
Nah, lima hal ini setidaknya memang harus berjalan seimbang.
Kalau tadi saya menyebutkan ada waktu untuk interaksi juga bersama dengan teman-teman.
Dan untuk anggota keluarga.
Itu juga harus menjadi bagian dari jadwal keseharian.
Yang dimiliki oleh si anak atau remaja itu sendiri.
Nah, sudah bisa melakukan itu.
Sebetulnya itu sudah melatih kedisiplinan untuk taraf usia anak remaja itu sudah lebih dari cukup.
Bu Jovita, ini pertanyaan terakhir.
Walaupun mungkin masuk sekolah itu kan pukul 5.
Tapi ini mereka juga pulang lebih awal.
Ini sebenarnya kalau misalnya dari sisi psikolog seperti apa?
Ya, kalau dikatakan pulang lebih awal,
Nah, ini biasa yang terjadi setelah jam sekolah ini yang kemudian perlu ada regulasi ulang juga ya.
Pada saat anak itu tadinya misalnya terbiasa pulang jam 3.
Kemudian dia sekarang pulang jam 1 atau jam 12.
Akhirnya dia pas awal akan ada kebingungan.
Ini 2 jam diisi apa ya.
Nah, kalau memang bisa diisi dengan kegiatan positif.
Itu lebih baik.
Tapi kalau memang kemudian arahnya ke arah yang misalnya negatif ya.
Kemudian misalnya berkaitan dengan misalnya main game yang tidak terkontrol.
Kemudian gaming yang kemudian ada gambling online.
Dan kemudian juga akhirnya ke arah-arah yang penyimpangan perilaku.
Nah, ini sebenarnya tidak diharapkan.
Nah, jadi pastikan kalau memang mau memajukan jam pulang,
Itu bisa disarankan juga kepada si remaja ataupun ke orang tua.
Ini penggantinya apa nih kegiatannya?
Nah, misalnya diganti dengan apakah yang berkaitan dengan pengembangan hobinya.
Pengembangan minatnya atau pengembangan bakatnya.
Nah, tapi kalau tidak ada solusi ke sana, ya sebaiknya tidak perlu dilakukan gitu.
Karena kan juga akan mengalami kekosongan di situ.
Sebaiknya dikembalikan aja ke jam semula.
Supaya anak pun regulasinya sesuai dengan seperti biasanya.
Jam sekolah seperti biasa.
Dan kemudian setelah pulang sekolah dia bisa melakukan yang berkaitan dengan peningkatan dirinya.
Dan kapasitas dirinya.
Dan ada waktu untuk istirahat juga yang cukup.
Baik, penyesuaian ini juga pastinya memerlukan waktu.
Dan tentunya kami akan terus memantau kebijakan aturan sekolah 5.30 pagi di NTT.
Terima kasih Bu Yovita sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Today.